Ma, kita harus pergi dari sini ya, Ma.
Nih, aku kasih Arsila ke mama.
Enggak, kamu harus ikut pergi sama mama juga.
Ma, kita harus pergi, Ma.
Tapi Mama sama Arshila harus pergi ke sana.
Dan aku harus alihkan perhatian mereka.
Putri, Putri.
jangan lupa like share dan subscribe ya
Tadi sudah sadar, Bos.
Sudah saya kasih makan.
gue mau lihat kondisinya dulu
Pergi dari sini, ayo.
Mendingan sekarang mama harus bawa Arshila pergi dari sini ya.
Enggak, kamu harus ikut pergi sama mama.
Nanti keburu mereka kejar kita.
Kalau misalkan kita pergi barengan.
Nanti kita yang ketangkep.
Mama gak akan tinggalin kamu di sini.
Terlalu bahaya buat kamu di sini.
Ma, kita harus pergi dari sini ya, Ma.
Mama harus bawa Arshila.
Aku kasih Arshila ke mama.
Kamu harus ikut pergi sama mama juga.
Mah, kita harus pergi, Ma.
Tapi Mama sama Arshila harus pergi ke sana.
Dan aku harus alihkan perhatian mereka.
Ya, enggak, Putri, Putri, Putri, Putri, Putri.
Bisa nggak ada di dalam gimana ceritanya? Hah?
Tadi ada di dalam, Bos.
Lu pikir gue buta? Cari.
Gak ada, tau gak?
Kenapa semua ini harus terjadi sama kamu?

Clara nggak boleh tahu.
Kalau aku sebenarnya ibu kandungnya.
Tante kok gak dijawab?
Tapi tadi Clara ngedengar kalau tante manggil.
tante aku mau nanya
Enggak. Tadi tante melihat kamu tiduran sakit.
Tante jadi ingat sama anak tiri Tante, Lady.
Tahu nggak kamu? Sebenarnya tante itu sayang banget sama Lady.
Tapi ya gitu deh. Kadang-kadang sesuatu yang baik yang ingin kita lakukan selalu saja diartikan berbeda.
Ya.
Tante yang sabar ya.
Aduh, kenapa jadi ngelantur kayak begini ya?
Gini deh, kamu kan belum makan.
Untungnya Clara percaya sama aku.
Dia.
Cepet banget ngilangnya.
Hei!
Jangan lari lu.
Ayo, mulai. Ayo.
Nggak diangkat, Pak, tapi aktif.
Mungkin Putri ketiduran.
Nidurin Arsila.
ya udah kita langsung pulang ke rumah aja
Perasaan bukan perempuan yang kita sekap itu.
Waduh, salah kita berarti.
Yaudah, kita kejar lagi.